Salah satu pendaki di Puncak Kartens Papua meninggal dunia.
Sementara itu para pendaki lain masih berada di lokasi pendakian, yaitu di Yellow Valley.
Ya, hingga kini PT Freeport belum memberikan keterangan nama para pendaki.
Pihak PT Freeport melalui tim Emergency Response telah melakukan evakuasi.
Namun karena lokasi tertutup kabut, evakuasi tidak dapat dilanjutkan.
Saat dikonfirmasi melalui pesan singkat,
Eri Subagio, karyawan Freeport mengatakan masih ada 8 rekannya yang belum dievakuasi.
Ya, pihaknya belum memastikan jenis kelamin para pendaki yang berada di Yellow Valley.
Menurut kabar, terdapat satu pendaki perempuan yang mengalami luka.